Berikutnya, Saudara Presiden Joko Widodo merespons pernyataan Menko Marves Luhut Binsar Panjaitan.
Yang berpesan kepada Prabowo untuk tidak membawa orang toksik ke kabinetnya karena merugikan.
Presiden Jokowi mendukung pesan Luhut kepada Prabowo.
Menurut Jokowi, pernyataan Luhut benar.
Namun meminta agar menanyakan langsung kepada Luhut terkait kriteria orang toksik itu.
Ya ditanyakan kepada yang menyampaikan.